Kamu gak usah sok tahu deh.
Ibu bisa rugi.
Selama ini ibu rentenirnya?
Sekecil apa pun rasa sayang seorang ibu untuk anaknya.
Dia akan melakukan apa pun untuk kebahagiaan anaknya.
Walaupun harus terjerumus ke lembah dosa.
Kalau ibu boleh memilih.
Ibu lebih baik jauh dari kamu.
Walaupun ibu tuh tahu.
Suami ibu tuh gak menghargai ibu.
Kamu tahu nggak, Fit?
Yang ibu butuhkan sekarang itu adalah teman hidup, Fit.
Itu yang tidak ibu dapatkan dari kamu.
Apa bisa diceritakan ke pendengar Suara Hati, Bu?
Biar kita semua dapat hikmah.
Ibu dan suami ibu itu.
Bahkan cenderung kekurangan.
Setelah anak semata wayang ibu.
Harus kuliah hukum.
Di luar kota.
Bukan hanya suami ibu yang harus banting tulang.
Bahkan ibu pun harus menggadaikan harga diri ibu di hadapan Tuhan.
Demi untuk menyelesaikan kuliah anak.
Kamu sudah pulang ya? Iya, alhamdulillah, Bu.
Ibu tuh kangen banget sama kamu.
Aku juga kangen sama ibu.
Alhamdulillah aku sehat, Bu.
Ibu gimana? Sehat?
Tahun aku nggak pulang dan ternyata sekarang.
Perabotannya udah banyak banget, Bu.
Dan banyak banget yang berubah.
Aku senang banget, Bu.
Oh ya Bu, di sini tuh aku inget banget.
Dan ternyata sekarang keren banget.
Banyak yang berubah.
Dunia itu berputar.
Kamu ingat kan?
Dulu ibu itu di bawah.
Ibu di atas.
Bahkan bisa bayarin kuliah kamu kan sampai selesai.
Bu, alhamdulillah, terima kasih banyak ya, Bu.
Tokonya di pasar pasti besar banget.
Makanya ibu jadi maju pesat.
Ya kan, Bu?
Toko sudah ibu jual.
Sekarang ibu punya penghasilan dari yang lain.
Maksudnya penghasilan dari yang lain itu apa, Bu?
Berangkat. Ini kuncinya. Kamu yang nyetir ya. Ya.
Bank keliling, Pak. Itu maksudnya apa sih, Pak? Faisal nggak ngerti. Ya, itu.
Pekerjaan ibumu sekarang.
Ngasih pinjaman buat orang-orang yang lagi butuh duit. Tapi kamu jangan menyalahkan ibumu ya.
Bapak yang salah. Bapak nggak bisa jadi suami yang baik. Jadinya malah ibumu yang harus banting tulang.
Untuk nyekolahin kamu. Pak, Bapak jangan ngomong kayak gitu ya, Pak.
Bapak masih sakit.
Kebetulan motornya ada. Bawa. Nggak.
Bawa. Baik, Pak. Woi, mau dibawa ke mana motor saya?
Rasain lu. Jangan dibawa, Bang. Kalau dibawa, saya nggak bisa ke mana.
Mana lagi? Pak, kalau nggak mau motornya disita, kau bayar hutangmu.
Iya, ntar saya bayar, Bang. Soalnya istri saya lagi sakit, dirawat di rumah sakit.
Aku nggak mau dengar itu. Yang aku mau kau bayar hutangmu.
Bunganya sudah 3 kali lipat. Mau aku tambahin lagi?
Jangan.
Jangan ikut campur. Bukan urusanmu.
Jadi urusan saya. Karena abang udah menyalahi hukum.
Harusnya bapak ini yang dihukum. Udah pinjam duit nggak mau bayar.
Jadi sebagai gantinya motornya aku sita. Sekarang saya tanya, Abang punya surat sita?
Buat apa surat sita? Kalau abang mau bawa motor ini, harus ada surat perintah.
Atau enggak, kita bicarakan ini di kantor polisi.
Oke, besok aku akan datang lagi.
Terima kasih banyak, Nak Faisal, atas pertolongannya.
Iya, sama-sama, Bang. Makasih lah. Ya.
Tenang aja. Biar nanti saya yang urus.
Assalamualaikum. Kalian boleh pulang.
Dari tugas anak buah ibu.
Kamu gak usah sok tahu deh.
Kalau sampai Pak Andi gak bayar hutangnya sama ibu.
Ibu bisa rugi.
Selama ini ibu rentenirnya?
Kamu ibu sekolahin.
Bukan buat ceramain ibu.
Kamu sudah pulang?
kamu sudah pulang